Sementara itu, tidak sedikit pengguna jalan yang juga membahayakan keselamatan dengan melawan arus saat menghindari penyekatan dari arah Bekasi menuju ibu kota.
Aksi nekat ini terlihat di ruas Jalan Raya Kalimalang, Duren Sawit, Jakarta Timur, Minggu pagi.
Tak hanya pengendara roda 2, aksi berbahaya ini juga dilakukan sejumlah pengendara roda 4.
Aparat kepolisian dari Satlantas wilayah Jakarta Timur akhirnya menutup sebagian jalur agar aksi lawan arah tak lagi terjadi.
Yang tidak berkepentingan tidak boleh memasuki Jakarta, kita putar balikan.
Alasannya dia rumah terdekat, jenguk saudara, alasannya seperti itu.
Kecuali untuk publik, mungkin transportasi online sama ambulan dan mungkin yang pemadam, ya kita persilahkan.
Dokter medis silakan.
Itu tidak boleh melintas masuk Jakarta.
Petugas mengimbau agar masyarakat.
Yang tidak memiliki kepentingan untuk tetap berada di rumah demi menekan laju penyebaran COVID-19 yang melonjak tajam.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.